Mas Seperti itu. Terima kasih untuk orang tua saya.
Telah menyayangi saya hingga saat ini bisa seperti ini.
Selamat sore, selamat datang di Good Way.
Good Way hadir setiap Senin hingga Jumat pukul setengah 5 sore.
Selama 30 menit kami akan hadirkan berbagai kisah kebaikan yang ada di sekitar kita.
Baik dari Indonesia maupun dari mancanegara.
Dan Good Way hari ini akan kami awali dengan kisah inspiratif dari ajang olahraga terbesar di Asia untuk penyandang disabilitas, Asian Para Games.
Lompat jauh adalah profesi saya, mata pencaharian saya.
Ya, apa ya, menjadi sumber mata pencarian dan jadi hobi yang dibayar, dan saya melakukannya itu sangat senang sekali ya.
Berlari, dan melompat setinggi tingginya.
Itulah yang ada di benak Setio Budi Hartanto, atlet lompat jauh Indonesia yang ikut berlaga di ASEAN Para Games 2018.
Untuk mencetak rekor.
Dan meraih prestasi setinggi impiannya.
Dulu waktu sekolah suka olahraga apa? Saya lompat jauh gitu kan.
Padahal dalam benak saya, saya belum pernah lompat jauh.
Ditanya lagi, bisa berapa? 5 meter.
Saya membayangin 1 meter aja berapa sih jaraknya, saya nggak tahu.
Itu kuasa Tuhan ya.
Dan setelah itu saya disuruh berlatih setiap pagi di Stadion Sriwedari ini.
sebenarnya saya tekuni
Saat itu juga saya mencari tahu sebenarnya puncak karir di olahraga ini apa, yaitu Paralimpik.
Nah, saat itu juga saya bersemangat menjadikan bahwa olahraga ini adalah hobi dan pekerjaan saya.
Dan memotivasi untuk bisa ikut Paralimpik.
Level tertinggi dari olahraga ini.
Meski hanya memiliki satu tangan sejak lahir, Setio terbukti.
Mampu mengukir prestasi bagi Indonesia di kancah internasional.
Tahun 2016, atlet asal Temanggung, Jawa Tengah ini berhasil meraih peringkat 6 dunia.
Kejuaraan Paralimpik Rio.
Lebih menggetarkan adalah saat dia mengantri di ruang seremoni untuk pengalungan medali.
Itu rasanya ibarat kata mati-mati di situ ikhlas deh.

Mengharukan lah, bisa mengharukan nama bangsa ibaratnya.

Tidak bisa dengan kata-kata.
Ini bangga sekali dan.
Mau end di situ sudah lega gitu rasanya.
So he is one of two triple gold.
Namun kesuksesannya ini diakui Setyo tak lepas dari dukungan dan kasih sayang sang ibu.
Yang ikhlas menerima keadaannya dan kekurangannya.
Iya.
Kasih untuk orang tua saya yang telah menyayangi saya hingga saat ini bisa.
Seperti ini.
Saya lahir seperti ini, ibaratnya Tuhan itu.
peningkatan triple gold
peningkatan triple gold
Tuhan itu sudah.
Maha tahu bahwa dia akan mampu dengan keadaan seperti ini.
Nggak tahu kalau mungkin masnya atau siapa yang lain, Tuhan mungkin menilai, ah.
Kalau saya beri dia tanpa tangan, mungkin dia nggak mampu.
Jadi saya pilih Setio ini. Dan.
Dan dia lahir dari seorang tua bernama Imam bin Zaid.
Dan dia mampu menerima amanah saya ini.
Ya, terima kasih.
Bersyukur, banyak bersyukurnya.

pasti punya orang tua yang masih menyayangi kita
Kita.
Kisah Setio Budi Hartanto membuktikan.
Jika kekurangan bukanlah hal yang harus selalu.

Kita berputus asa. Penyandang disabilitas juga terbukti mampu berprestasi di bidang olahraga.
So, kita doakan Setio berhasil meraih medali di Asian Para Games kali ini ya.